Kita bareng-bareng partai pengusung akan bersama-sama datang ke KPU.
Prosesinya mungkin kita diawali dengan doa bersama hari sebelum satu hari sebelumnya.
Kemudian doa restu dari masing-masing kantor partai.
Lalu dilanjutkan dengan keberangkatan untuk bareng-bareng menuju KPU pada 19 November.